Duh, jangan diangkat ya, Kat.
Gak sopan juga masa gue yang angkat.
Penting kali ya?
Mama takut sekali, Al.
Mama tenang, Ma.
Kamu bisa loncat gak, Ren?
Tapi saya khawatir sama Bu Rosa, Pak.
Di depan jalan buntu.
Mama pegangan yang kuat.
Mama udah pegang dari tadi, Al.
Lebih kuat, Ma.
siap siap benturan ma
I did!
Siap-siap benturan, Mak.
Are you kidding me?
Pegangan yang kuat semuanya.
Ren, itu Al mau ngapain?
Saya nggak tahu, Bu.
Bu, kayaknya saya tahu apa yang dimaksud Pak Al.
Ibu pegangan ya, Bu.
Tolong kami ya Allah.
Gak apa-apa, Bu.
Alhamdulillah kita masih selamat.
Saya boleh izin telepon sebentar aja?
Tapi Bu Elsa harus istirahat.
Oke, baiklah, tapi hanya sebentar kan?
Staff cowoknya udah saya panggil.
Saya minta tolong antarin saya ke depan toilet ya.
Oke, baik, Pak.
Duh, jangan diangkat deh, Kat.
Gak sopan juga masa gue yang angkat.
Penting kali ya?
Kebetulan Pak Ninonya sedang tidak ada di tempat.
Ini dengan siapa ya nanti saya sampaikan?
Berani-beraninya ya kamu pegang handphone suami saya.
Kamu mau godain suami saya ya?
Kamu mau apa? Kamu mau jadi pelakor ya?
Saya nggak akan biarin kamu goda suami saya.
Saya akan hancurin hidup kamu.
Jangan godain suami saya.
Suami saya di mana?
Bu Elsa cukup, Bu.
Dasar perempuan gak tahu diri kamu ya.
Saya belum selesai ngomong.
Ternyata istrinya lagi nelfon.
Kok gak enak deh.
Tapi kenapa sih istrinya ini dari dulu kerjanya nuduh orang?
Ngomongnya sembarangan deh.
Alhamdulillah ya Allah.
Mangga, mangga.
Semuanya selamat kok, Ma.
Iya, kamu gak usah panik ya.
Ya Allah, alhamdulillah kita selamat.
Gak apa-apa ini, kenapa?
Gak apa-apa, tadi cuman kebentur sedikit.
Yang penting mama sama Reni selamat ya.
Makasih ya, sayang.
Bapak udah bantu kita.
Saya juga kaget, Pak.
Bukan salah kamu kok.
Suruh bawa ini mobil sama mobil pengganti ya.
Asisten Pak Aldebaran.
Saya minta bantuan untuk bawa mobil derek pak.
Mobil saya kecelakaan.
Nanti bawa mobil pengganti juga untuk ke sini.
Sekarang juga, Pak.
aku mau pergi
ya aku sedang bersilap
ya aku pindah
ya aku pindah
aku mau pergi
ya aku pindah
ya aku pindah
ya aku pindah